Ada sesuatu yang mendekat.
Berubah jadi patung semuanya.
Pura-pura, pura-pura.
Tadi kagak ada patung di sini.
Baru beli kali, Bos.
Dadah Pak De, Jin.
Hati-hati pada jin.
Ah, tuh kan.
Loh, kok bisa Pak De?
Pakde duluan.
Loh, kok duluan, terus gimana kita?
Kan mogok.
Jangan mangap-mangap begitu, ntar masuk.
Terus, kencang, terus.
Wah, calon sultan.
Ntar begitu Citayam berhenti ya.
Orang. Jangan ke orang kampung dah.
Orang kampung dah.
Ini kita mau kondangan nih.
Ini loh.
Kapan-kapan tuh kita jangan beli bakso itu lagi.
Gak enak ih.
Katanya daging sapi, tapi kok malah batu.
Ulala, Amalia anakku.
Abi juga gak mau makan bakso itu lagi.
Lagian kan tadi kita nggak beli.
Tapi ngomong-ngomong kok ini kerajaan sepi banget ya?
Wah.
Preman jeblos lu, Bang. Oh.
Jalan-jalan ngelewat UKI.
Di Uki deket rumahnya Bang Jaja.
Aduh aduh hulu balang juki.
Kamu dari mana aja?
Jalan-jalan ke Oke.
Ini si Juki.
Ih, ngeri. Butik Boni jangan dikandut. Cakep. Kalau dikandut banyak getahnya. Cakep. Lah nyari bini jangan yang gendut.
Kalau yang gendut banyak anaknya. Serius, serius. Ini ngapain bawa-bawa kayak ginian segala kendaraan-kendaraan?
Seperti ini. Aduh, Canglima. Bukan Canglima. Cacimen, cacimen, cacimen, cacimen. Datuk Panglima Musa. Ah, jadi begini.
Bagaimana sih saya dikasih sapu terbang yang butut, yang tua, jarang diservis, mengadat mulu.
Tadi mendingan jangan sapu terbang. Bakul terbang. Itu penyakitnya banyak tau gak tuh? Penyakitnya.
kompleks bekasi komplikasi maksudnya begitu aduh aduh perlu
Maksudnya begitu. Aduh, aduh. Perlu kamu ketahui.
Bahwa saya itu kalau memberikan sapu terbang itu sesuai dengan kondisi si pemakai. Tadi kan.
Bagaimana kondisi sapu terbangnya? Butut, tua, jarang diservis. Itu kurang lebih sama dengan kondisi kamu.
Makasih ya. Oke, kalau begitu saya mau luluran dulu. Iya. Yang bersih ya. Iya. Oke, makasih banyak. Oh, dasar. Eh, bulu balang.
Putri Aida.
Kita gagal. Nggak berhasil. Kok bisa? Gagal. Jadi perangkap.
Pengawal Lukman, kenapa kamu menangis terbahak-bahak seperti itu?
Iya, maksud saya ketawa terbahak-bahak seperti itu.
Wah, jelas dong.
Nah, si Sobri kan mau makan bubur.
Jalan-jalan ke rumah si Maman.
Itu burung tekukur lagi dicukur.
Aduh aduh pengawal Lukman.
Kita nyari Aladin ke mana lagi sih nih, Lukman?
Lah, emang kita nyari Aladin?
Kirain aku kita nyari bubur.
Aduh, yang bilang nyari bubur siapa?
Maksudnya itu katanya ada yang kabur.
Bukan nyari bubur.
Oh gitu ya.
Kamu kenapa, Lukman?
Yah, nggak ada WC lagi.
Nih perut aku nih.
Sungguh menyebalkan nih perut.
Udah duduk dulu yuk.
Kita istirahat.
Sesungguhnya sekarang kalian masih berada dalam hipnotisku ala kasam.
Sekarang kalian bertiga harus mengikuti semua perintahku.
Aku minta kalian untuk berdiri.
Rasulullah mengajarkan kepada kita.
Janganlah kita banyak tertawa.
Banyak tertawa itu akan mematikan hati kalian.

Makan gado-gado ya?
Kok kamu bisa sadar?
Kan kamu berada di bawah pengaruh hipnotisku. Sekarang.
Aku perintahkan kalian untuk menatap wajahku.
Lebih dalam.
Lebih dalam.
Baik.
Bau.
Maklum.
Abi, kapan aku jadi sultan?
Ulala.
Kamu gak ada pertanyaan lain?
Kapan kita makan nasi padang? Abi.
Kapan kita makan sate di puncak?

Kapan aku menjadi sultan?
Kapan aku menjadi sultan?
Orang sabar, senyumnya lebar.
Kapan aku jadi putra mahkota?
Mau jadi putri mahkota.
Nanti tenang aja.
Tanpa perlu kamu bertanya, suatu saat nanti.
Setelah abimu ini menjadi raja.
Menggantikan raja yang satu ini.
Abi akan menjadikan kamu sultan.
Dan juga kamu Amalia.
Akan menjadi sekretaris sultan.
Terus lagi.
Ini tuh putri mahkota tahu.
Sebelum Abi menjadi raja.
Menggunakan topi raja.
Abi selalu bermimpi.
Iya, maafin Positai, Pakde.
Sama yang lain.
Lagian emang kagak lihat apa positai?
Dari tadi ngikutin dari depan.
Di mana-mana kalau ngikutin itu.
Dari depan, betul.
Kalau dari depan namanya ngayap.
Sesuatu yang mendekat.
Berubah jadi patung semuanya.
Gitu, pura-pura.
Aneh tapi nyata. Kenapa tuh?
Tadi kagak ada patung di sini.
Baru beli kali, Bos.
Tapi nyata, Nong.
Mungkin kalau ketiga patung di sebelah lu itu.
Buat barang antik pas.
Ditaruh lemari kaca.
Dilihatnya gue sedep banget.
Tapi yang ini, aduh aduh.
Mana patungnya tua banget lagi ini.
Paling kagak nih mukanya nih seminggu lagi.
Buat nakut-nakutin kucing.
Eh, buat nakut-nakutin tikus.
Kena nih yang begini nih.
Tapi gue gak mudah percaya.
Ini ada keanehan dalam.
Gua punya alat detektor.
Ronggeng, keluar dong.
Gue jajal dulu ya. Patung ini bener kayaknya.
Goreng terasi. Biar
Baunya sedep banget.
Urusan bau.
Jangan gatal dong.
Joget dangdut kek.